Do hata. Mangido mada hami tu sudeon arajaon tarobi diompui Raja Padusunan Bulu.
Kurang di parpuk jae. Mudaon di bawah naron songon soba dombok ulang lek tangging songon hotang.
Sirana sanggolom. Ulang manyan ompung naron hata-hata rek tangging. Anso sidok do mamata.
Tarpodom. Tarsongon on ma jolo hata sian barisan ni anak boru, leng songon i do on, na jolo.
Dabo raja nami kempuida. Rambin dutu tadang kasandari manjambatan bosi ampot tadong nahurang.
Tama hata ni Sutan Simasoro, ulang manjadi upat puji. Botima, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Apia situasinya yang baru.
Di tempat on, di situasi on, biar ada mengurusi. Mangizitkan di dalam tempat.
Atur kot kau ma jolo ise na kira-kira na patut. Harana perlu.
Jadi ya.
Kepada tamu kami ada tempat kita siapkan di sebelah kiri masuk, ada ruangan, silakan.
Kalau ke dalam.
Sudah tidak muat, kami persilakan masuk sebelah kiri ya. Tidak lagi masuk.
Ke dalam Pak, sudah habis tempat, kami persilakan tempat di sebelah kiri yang sudah disiapkan. Terima
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tusuk kepada semua anak boru kami yang datang dari Mandailing, yaitu yang mengikuti daripada kedua.
Pengantin kami harapkan pergi supaya duduk, kami arahkan ke arah timur.
Mengingat bahwa rumah kita situasi dan kondisinya kurang mengizinkan karena artinya telah penuh sesak. Jadi untuk itu sekali lagi kami sampaikan kepada tamu kami, kaum kami, famili kami diarahkan ke arah timur. Demikian, terima kasih.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sumurung Lobi Turajai Raja.
Kahanggi maranak boru tingon Gunung Baringin. Maradopkon hamu sude nahami parsangapi. Ia.
Boti dibaen madung surdu nangkin napuran nami. Na opat ganjil lima gonop. Sugari sura nian anggo bolas.
Pangidoan. Muda manjalai dongan matobang, laing pangitean madung salpu i ma nian dipatogu.
Anso ulang nian jabat putus pangiteani. Tai rupana jaru pe pangidoan tatu Tuhan ngada.
Adong putus-putusna, tayang keputusan na lain di tangan ni Tuhan Taido. Langka do ibana.
Lalu tu Parupuk Jae. Tai rupana ngada dope marsuo na di luluan imat rongkap ni tondina.
Botorus ma ibana tu Laut Siborang. Disi tarida di ibana boru ni
Na morana. Dibaen songoni madung rupana patunjuk sian Tuhanta, disi dope rupana pasuo sirongkap.
Ni tondi dongan sonang dohot dongan seperkancitan ni anak namion. On peda moranami parjolo.
Hami mangido izin. Mangido mohop anso ulang manggora nasonida tu hami. Pondok ni jamita dung.
Nami nangkan pabotohon parumaen namion menurut sapanjang adat. Dungi muse anak namion.
Pajugukan nami do parumaen namion di uluan di Gunung Baringin. Songoni panuturi niom pun.
Na parjolo sunduti. On mada nangkan holoskon nami tumora. Mangido tarup dua mion, mangido padang. Mangido.
Nuan tunas namion tu parupuk jae on tu pudi niari. Dungi muse an soulang janggal.
Parjuguk ni ibana di paradaton. Songoni ma hujamitahon.
Nangkin. Di toruk nia barani mora, bontar ni ate-ate, parjolo hami mandokon mauliate na.
Sagodang-godangna. Sai ma jolo hatana dibaen adong dope kahanggi dohot anak boru.
Nami aro puda halai do patama do patupa holos do andung nami. Ampun adong nahurang.
Tama dohot na urang tupa saulak nai mangido mohop. Boti ma hatana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi Sampulu, Sapulu Santabi di Raja-Raja, anak.
Inamora, tarlobi di Suhud, dohot Raja Panusunan na memimpin sidang paradatan on.
Nangkin madung tangkas do dipajojor.
Kahanggi nami sian Gunung Waringin, aha maksud ni haroro nami ibagas na.
Tuaon. Jadi angguami kahanggi sian Gunung Manaon na menguatkan mah nian bisa dilehen.
Marga di Sinuan Boyu di Moranami Nasian Soloon. Aroku songoni mahatana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi 15 tabi sude hatobangan harajaon.
Raja-raja, songon i muse antong suhut mora nami, mora ni mora, tarlobi-lobi Raja Panusun Bulang na adong di paradatan on.
Madung tangkas nangkin kita bege sanga aha maksud tujuan naidokon ni moranami.
Gunung Baringin. Jelas sian pangkal sampai tu ujung. Songon i muse antong tok dok dok tektekna.
Majelas kita bege. Anggo amida nasian anak boru na manjujulkon sanga aha.
Nidokon mora namion. Mudah-mudahan nian suhut songon muse raja panusunan paradatanon.
Martoruk ni bora anso mangalehen marga on. Songonima hatanami. Wassalamualaikum warahmatullahi.
Tong dia boale amanami muda majoloon andung holos ni artina na manjadi anak boru sian Gunung.
Baringin. Madung mot sidung mangandong jala humolos.
Antong mulak na marsapa nama hami tu amanta raja i, Raja Panusunan Bulung. Songon dia do laho-laho di adat.
Jadi baru trap ta bikin andung holos ni anak guru nami narosian Gunung Baringin.
Anggo rohangku madung lengkap dan cukup memuaskan.
On pe upangido di Bayo-bayo Godang, Bayo Luat da. Atur ma on mangalusi holos ni ale on. Biaso saut on tuju.
Tapi pangido tita sudah raja-raja, ulang gijang-gijang, cukup 5 menit satu raja.
Ulo kono-kono, singkat padat, mengingat waktu ya. Karena nabatan pesa.
Ratus raja. Ratus saya mata.
Ada dia tanau, ison dope. Parjo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sapulu.
Sapuluh on marsantabi. Manyambung aha na husampeon ni
Kahanggi nangkin ison, hami na manjadi uluan di
Parlubutanta ni sadari on. Muda tohapanta na mangalusi do ma.
Harani nangkinan i madung jojor didokkon aha na manjadi.
Hagiot ni halai ni majolo anak boru.
Madung jojor dipasampehon kalai.
Sian karani i muda saro-saro di hitaan.
Baru ma amanta soripada sian bagas on.
Anak boru i ma annon mangetong on sanga tu dia.
On pe tarsongon.
Diatur anak boru ma sanga bia so ringkas.
Sude terlaksana.
Saya mengatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tong sesuai tutur poda ni ompu i.
Baen na got mangalusi noma, na parjolo.
Insinyur Doli Sinomba Siregar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Puji syukur kita ucapkan kehadirat Tuhan.
Yang Maha Esa karena hari ini kita dapat berkumpul di sini.
Untuk menyambut.
Buruk, Pak Buruk.
matikan dulu boleh
Gunung Baringin. Matikan dulu boleh? Bisa nggak? Oke. Ah. Bisa nggak? Putuskan dulu. Putuskan dulu.
Kami ucap terima kasih.
Kepada anak boru kami.
Karena ada lagi di sini kan.
Yang terhormat Bapak Gubernur Sumatera.
timku ili nuradi
Tengku Rijal.

Gelar Patuan Raja Parlindungan.
Kemudian Bapak Wali Kota.
saya atas nama raja ili nuradi dan raja raja turbin balok yang hadir pada siang hari ini
Raja Nabalok Turbin Balok yang hadir pada siang hari ini.
Saya atas nama Raja-Raja Tanah Sepanjang Benua Sadesa.
Pertama mengucapkan selamat kepada anak kami berdua.
Yang telah menempuh hidup ataupun membentuk keluarga.
Mudah-mudahan rumah tangganya menjadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Tano sapanjang banua sadesa.
Yang disampaikan Bapak.
Apa maksud dan tujuannya?
Membawa pasangan hidup.
Seperti yang disampaikan Bapak Darmin Nasution.
Ataupun dari rumah.
Kalau itu takdir dari Tuhan.
Yang menjadi pasangan hidupnya.
Dari tanah Jawa.
Anak boru daripada suhut ini.
Acara sepanjang adat.
Di Gunung Baringin.
Aturan adat kita yang ada di Tapanuli Selatan.
Karena parumaen kalian ini.
Tanah Jawa Solo.
Pada hari yang berbahagia.
Kepada mora kalian yang ada di Parupuk Jae.
Diberikan ataupun disamakan.
Tentu dalam hal ini.
Saya secara pribadi.
Iboto kami dulu.
Parupuk Jae Paluta.
Ada itu tersangka.
Ni amangborumu di Gunung Bani marhite.
Dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Marobat tua dohot hagagabe.
Tu bagas muna.
Gagal.
Halani.
Jolo hudokkon.
Sian harani.
Raja Tano Sapanjang.
Desa Padang Bolak Julu.
Bahwa pada hari ini.
Apa yang kalian harapkan.
Ataupun apa yang kalian.
Kepada moral kalian.
Raja dari tanah.
Apa yang disampaikan.
Anak boru daripada suhut ini.
Tarsongon i ma.
yang berada di sini
Au mangido.
Desa Padang Bolak Dolok.
Anggo hami do raja i sian marga Siregar. Inang, songon i babere. Martua marsahala hamu sian on tu ginjang.
Baen nangkin dipangido bara do anak boru nami. Aso dapot on nangkin nai ulang maleon ginjang di umur dohot ulang manguas ginjang ari.
Dison ma hami jelas mangalehetkon tungkot na laling di hamu, sulu ni na golap di hamu.
Aso maruntung markaratan on babere on dohot boru nami on, sian on torus kita mulai.
On mon ale ompui, aso non ditetapkon on borunta on manjadi boru Siregar.
Boru ni ima songon angginta di Sinomba.
Na adong imbar ni on be. Bope na sian Colok, tai na sian Parhuk Jae do on boru nami on.
On ma arti on tu hamu.
Mangido maaf tu hita sasudena.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tarimo kasih dohot mauliate.
Diompui Matobang ni marga Siregar Sibulga.
Na mangalusi andung dotkolo.
Nyamo nekin anak buah.
Ni suhut bolon. Marlanjut.
Good morning.
Raja-raja ni luat.
Na mewakili marga.
Soraon dohot hormat mikrofon on ima tu raja.
Raja Luat ni marga Siregar. Botima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
untuk raja luar yang memiliki kekuasaan
Nangkin imo can.
Baringin Mandailing. Muda disi nangkin hatamunon, leng barita ni.
Pogan mon rupani na mardangka bulung bira. Leng jamita na.
Ruas muyu, na dung marobat di jop ni roha sian tano na dao.
Jagar ni mora muan dusak tano Jawa ni.
Olo, si Bobi. Olo, mambaen godang ni roha di haroro ni parumaenmunu.
Muda adat ni ompunta Batak Tapanuli Selatan, muda mambaen sagodang ni roha iba, nongkon artina.
Olo, leng angkon marmarga do oto tarkagodangkon.
Sangkan i ma rupani ro hamu artina.
Olo tu Padang Bolak dohot tu Parupuk.
Antong, baen mora bagur ba marjolo inang ni si Bobi on, sian Parbuk Jaya marga Siregar i gadis nami.
Au tangkas ma da hudokkon di hamu da, au ma jolo mewakili raja sian luat ni Hajora.
Au da hulala ada penghargaan do on.
Artina tong, bo hudokon na tingkat.
Ni mora, adong do mora sopsop muyu, adong mora mual te.
Tu mora baku hamu ro. Antong le baen tu marga Siregar i ma na rohangku.
Di haroromu anggo au mandok mauliate na denggan dengan pamana.
Muda ma mangan di pargegotmuna on, hagiotmuna on, anggo au.
Olo na mewakili ma na jolo, olo raja i sian luat ni Hajoran.
Anggo au na mangarestui ma au dohot na mangalehon ma on.
Marga on tu borungkon, artina.
Aha na gabe sagodang ni rohamu tu borungkon?
Olo, botima rupani, husudai ma hatana.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Untuk nomor libung berikutnya lima raja-raja na mewakili Parmargara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Songon i ma tong ma hita bege artina sude artina andung dohot holos ni anak boru munu sian Gunung Baringin Mandailing. Manjojor artina nangkinan hamu artina anak boru nami sian Parupuk. Mangalusi.
Dia lupa na dung lehen hamu antong.
Tu boru ngolu sian Solo. Bo.
Bah Siregar Juoi.
Aku nak Siregar.
Ini akan jadi.
Putri beliau sudah diberikan.
Adalah wajar dan
Raja Parsuruan Bulung.
Songon i muse.
Di dalam tata.
Dia anak boru.
Kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antong, baen ma dung habis marlidung.
Gunung Baringin, i ma na mewakili parmarga Hasibuan.
Boti ma.
Jongjong ma da tulang i. Jongjong. Dongan ia mule.
Assalamualaikum warahmatullahi taala.
Rupanya kita memanjatkan.
Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di mana pada hari.
Yang berbahagia ini.
Kita masih diberi.
Bisa berkumpul.
Songon i muse salam junjungan.
Nabi besar Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Semoga nian mendapat.
Kita ajar anak tiga orang.
Tuopui Raja Parsusunan Rumurung.
Bani parkoli-koli.
Batuna.
Hai Sai Marga Hasibuan sedunia.
Pertama-tama ai manarimo aha andung dot holos ni.
Manarimo tondi dohot badan.
Apa yang diminta, yang ditujukan kepada.
Pahompu kami itulah Kahiyang Ayu menjadi Siregar.
Na mora i boru Siregar.
Mudah-mudahan kami di sini menjadi saksi.
Bahwa pahompu kami.
Sudah dimintakan supaya menjadi Boru Siregar.
Tai bope songoni ben di.
Dison do tong Ompu i Raja Panusunan Bulung.
Tu ibana ma paisorahon keputusan naon.
Songon i muse.
Setelah mendapatkan marga Siregar ini.
Mendapat keluarga sakinah, mawaddah, dan warohmah.
Mudah-mudahan mendapat kesehatan lahir dan batin.
Keluarganya menjadi keluarga.
Sai ma jolo na rohangku hata.
Nai sen Hasibuan sadunia. Au mewakili ma ison, mangido maaf tu udah nak dong masalah.
Na lobi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pen madung habis marlidung na mewakili Raja Parmarga Hasibuan seluruh dunia.
Na berikutna diharapkan marlidung ima raja na mewakili marga Dalimunte. Botima.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bahat hormat dot mauliate di sudena mangganopi partuturon di persidangan di halaman di Parupuk.
Sesuai ma i nangkining muda hipatangi-tangi dohot hipa.
Bege-bege.
Anggo hami da sian parmarga Dalimunte.
Di keturunan nangkinan ni Ompung Jolak Maribo.
Mula hami patangi-tangi nangkin alus ni parmarga Siregar.
Sidenggan roha dohot di sude nangkiningan hamu marga Siregar.
Bayan Siap Tarupu.
Patuan Raja Parlindungan.
Bapak Tengku Eri Nurani.
Madung do on hubege nangkin dijagit hamu parmarga Siregar.
Memang betul.
Nangkinan sidenggan roa.
Satorusna muse di parmarga Harahap.
Patuan i patuan Nagasati Mora Muyung.
Tontu on nangkinan i otomatis mangihutkon sapanjang adat.
Manjadi marga Siregar.
Na mandukung dohot mangondong.
Leng dijagit tondi ma on nangkinan i dohot badan. Tarboti ma hata, na usudahi dohot salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antong, baen ma dung marliduk na mewakili parmarga Dalimunte. Ale raja nami, atobang nami. Nangkin di awal ni hita mulai karejo on, nangkin hita sambut parmarga Siregar na jarang taida. Antong dipangido
Tengku Eri Nuradi Siregar. Botima. Gelar Patuan Raja Parlindungan Siregar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama kita muliakan seluruh raja-raja yang hadir adat yang mulia ini. Dan ini keluarga besar almarhum Nasution dan anak boru kami dari Dalam kesempatan ini kami juga
Merasa sangat senang dan bangga atas kehadiran raja-raja yang hadir.
Dari seluruh tanah air, termasuk mora, kahanggi, dan anak boru, yang tentunya dalam kesempatan ini kami dari Raja Sipirok turut menyaksikan dan mendukung agar Raja Panusunan Gulung dapat merestui dengan setulus hati. Tentu kami juga berharap setelah penabalan marga Siregar ini, putri kami
Kahiyang Ayu dapat menjiwai sebagai Boru Regar dan mudah-mudahan juga akan mencintai Sumatera Utara kita semuanya. Kami mendoakan semoga Ananda Bobby dan Kahiyang Ayu menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah.
silakan gunakan tanda tanda yang ada di dalam video ini
Dison do ketua ni marga Siregar sedunia, ai pangido so marlidung. Botima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sampulu, sampulu noli santabi, di langit na tajujung, di tano na tajojaki. Santabi sampulu, sampulu noli santabi, tu sude tua sahalai na marmarga, ima sude na marmarga di satano on. Mari kita ucapkan syukur alhamdulillah tu Tuhanta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mangalehen nangkinan i tingki sanga pe hasehatan di hita, ima bisa hita marpungu di bagas na martua on, dalam rangka mangalehen marga nangkinan i, ima tu boru Kahiyang Ayu. Dison tutu ma i, hita hubege nangkin i hata-hata.
Sude na marsanmarga sadunia on. Dison muse Siregar nangkin mambege madung nangkiningan i tarsongon partabian ni tangkuju padang. I ma na margoaran nangkiningan i di Paya Rodang. Na adong dia pe nangkiningan i songon
Sifat ni hotang bolaon. Sude do on marsifat jait domu-domu. Sanga pe nangkinani madung sahata hubege. Jadi son kesempatan yang baik pada siang hari ini. Presiden Siregar Dunia punya tugu di Muara. Biar ada sejarah, punya tugu di Muara itu di selatan Danau Toba. Nanti kalau Kahiyang sama si Bobby ke sana berkunjung, ada tugu kita di situ, megah. Mudah-mudahan nanti pemerintah.
raja raja yang hadir dari seluruh tanah air termasuk maura pak anggi dan anak boru
Dunia, na pola sala be tabalkon marga tu amanta, i ma Insinyur Joko Widodo. Madung ma dison, harana tong inang, nga dilehen marga di ho sadari on annon, tinggal manabalkon nama on.
Tabangkon marga on tu ho inang, tontu he angkon tarimoonmu do on. Harus diterima marga ini, marga Siregar ini, karena marga Siregar ini juga, biarpun ini Siregar, tapi paling banyak populasinya, sama dengan marga Harahap. Paling banyak populasinya. Jadi itulah kita berkumpul Siregar-Siregar. Setelah Tugu di Muara kita resmikan, kita bikinlah ini Siregar Dunia. Kalau bank, bank dunia, semua dunia ini ada uangnya di bank. Kalau Siregar Dunia, seluruh yang bermarga di dunia ini yang telah kawin dengan Siregar ataupun Siregar na membuat boru marga na asing, madung ma i Siregar boru dohot berena. Dison tangkas taboto.
tentu kami juga berharap setelah penambahan marga seredat ini
Nanti kalau ada undangan-undangan, jangan dilecehkan marga Siregar ini. Untuk mengetahui apakah adat istiadat marga Siregar ini, tanyalah si Bobi. Biarpun dia Nasution, itu anak boru Siregar, tahu dia marga. Kalau tidak, datang ke rumah. Biar ku kasih tahu nanti semua adat pasak-pasak pago-pago. Gimana kiranya.
Di Siregar on goarna Toga Siregar. Ida Toga Siregar, Silodongoran, Silali Siagian. Na opat on ma mamarpar ma tu Tapanuli Selatan, harani bahat ni Siregar i.
putri kami tarian ayu dapat menciwai sebagai boru regan

Atas nama keluarga besar.
Siregar Borpuk Jae.
Insinyur Doli Sinomba.
Yang disahkan oleh Raja.
Doktorandus Haji Sofyan Siregar.
Gelar Raja Lontung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Marga yang ditabalkan kepada yang bersangkutan.
Menjadi penyemangat bagi beliau.
Untuk mempelajari adat Tapanuli Selatan.
Lebih baik lagi.
Oleh karena acara penabalan marga.
Kepada Kahiyang Ayu Boru Siregar.
Dan bahkan sertifikat.
Sudah diserahkan oleh yang dituakan.
Pada hari ini.
Kepada seluruh raja.
Kami minta dengan hormat.
Untuk tidak meninggalkan tempat.
Mengingat masih ada lagi acara berikutnya.
Pemberian makan kepada kedua mempelai.
Sekali lagi harapan kami.
Tidak meninggalkan tempat.
bila itu berkualidaya
Billahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada para undangan kami.
Yang berada di luar.
Dan juga mungkin.
Jika hidangan sudah.
Kepada para undangan kami.
Yang berada di luar.
Dapat melakukan santap.
Siang bersama.
Kepada raja-raja yang ada di sini.
Kami harap untuk tidak dulu meninggalkan tempat.
Sakali nai dipangido.
Bolon. Ima na ro sian Gunung Baringin.
Harani pangido asa rap jolo hita, botima.
Maju, maju dulu dah.
Dengan segala hormat, sudah kita bisa.
Pesan-pesan ni mora nami.
Dibawa ke situ.
Tapi nggak.